Aja sama gue. Ini Pak Amir, nih Boy aja yang ngatur, ya Kak? Setuju Pak Amir? Bisa aja sih abang. Iya bang, tapi Boy cakepnya.
Kalau misalkan nanti posisi kamu di sini, Haikal, Ian, nanti Dado sama Wawan di situ, sama Baon. Gimana?
Yaudah, yaudah, yaudah. Berarti ceritanya kita tetap berantem kan bertiga? Oke, kalau gitu gua bakal Gila, tuh maco jago juga. Hajar, Bang, hajar. Bener ya?
baru bang perdengarhh
Nih, bangun nih, cepet nih.
Bu, ini tasnya.
Makasih ya. Eh, jangan panggil ibu dong.
Panggil adik aja.
Kenalin, adek Eci.
Bagas, aduh namanya ganteng banget.
Kayak orangnya, ya Allah, maco deh.
Kalau bawa tas hati-hati ya. Iya.
Sekarang udah banyak kejahatan di mana-mana.
Emang butuh bodyguard.
Ibu, maaf, adek bisa aja.
Jadi gitu deh ya, lambok ya.
Woi, lepasin tuh tangan. Ngapain lu godain
Gacoan gua, tau gak lu?
Ya elah, ini bener-bener kayak jelangkung deh.
Datang-datang gak diundang tiba-tiba nongol.
Cek begitu. Ya ampun.
Kenapa sih gangguin aja?
Gue bersihin ya.
Eh, Romlah.
Si cumi kering tuh.
Hai, hai, hai, hai.
Persis bener dah jalangkung.
Dateng aja nggak diundang aja tiba-tiba.
Klub gitu nongol.
Ya elah, Po, kalau datang bilang-bilang, kenapa?
Udah kagak ada bekas-bekas pegangan lu ya.
Lu kagak boleh megang-megang lagi.
Ini calon bapaknya sih.
Ngerti gak sih?
Lagian juga ya di situ tuh nggak ada tulisannya.
Itu nggak ada.
Posesif banget sih.
Nah, ini Mai Rambo.
Udah.
Banget ya. Sini sini.
Gua enak aja lu.
Aduh.
Banget. Ya elah, Mimi.
Udah, kenapa sih pada ributnya? Ah.
Ibu udah ribut ya, Bu ya.
Ya udah, jangan ribut.
Sekarang adik ribut ya.
Dengar dulu, dengar dulu.
Sekarang adek pulang ya.
Tuh ada angkot ya.
Mau dianterin ya.
Udah, Mpok pulang juga ya.
Jangan ribut lagi.
Ayo anterin adeknya ke angkot lu.
dianterin sama rambo
Dah.
Latihan silat. Tapi ntar dulu, ntar dulu.
Latihan palang pintunya ntar dulu ya.
Lo pade tahu nggak pantun?
Saya sih pernah belajar pantun.
Ya, tenang semua, tenang.
Soal pantun sih.
Tapi mudah-mudahan sih.
Dalam acaranya nanti nggak ada improvisasi ya.
Saya nggak like tuh, Be.
Soalnya nilai bahasa Indonesia saya anjlok, Be.
Makanya kalau guru lagi ngajarin, lo dengerin.
Udah aneh print kok, Bang.
Pak Amir udah siap-siap nih.
Lo apalin deh tuh ya. Ya pantunnya.
Siapa yang pantun buat pihak perempuan, siapa pihak laki-laki.
Nah, pihak perempuan tuh selalu kalah.
Rumah gedung, rumah Belanda.
Pagarnya kawat, tiangnya besi.
Nih rombongan, Pade mau ke mana?
Kalau lewat kampung gue, lo kudu permisi.
Bagus itu, bagus.
Oke, sekarang giliran gue ya.
Gue baca yang ini nih ya.
Kalau makan buah kenari, jangan ditelan biji-bijinya.
Keselak dong gua.
Kalau lu udah niat datang kemari, ayo mesti tanya apa tujuannya.
Yang penting jangan buang hajat.
Udah, sekarang lo simpen.
Lo apalin rumahnya ya.
Sekarang kita latihan palang pintunya, oke?
Karena gue gak pernah latihan adu pukul.
Kalau soal pantun sih serahin aja sama gue.
Iya kak, setuju Pak Amir?
Bisa aja sih abang.
Cakepnya kalau misalkan nanti posisi kamu di sini.
Haikal, Ian, nanti Dado sama Wawan di situ.
Yaudah, yaudah, yaudah.
Berarti ceritanya kita tetap berantem kan bertiga?
Terus Ian sama Dado kali ya.
Wah, pas tuh. Siap lu.
Ini berantemnya bukan sembarang berantem, Boy.
Jangan asal kedebak, kedebuk, kedebak, kedebuk aja.
Ntar temen temen lu pada penyok lagi.
Gue yang repot.
Ayo deh, kalau udah paham, kita mulai deh.
Bang Jup, tapi nggak asik kalau semuanya menang.
Mesti ada yang kalah juga.
Jadi hasilnya 2-1. Gimana?
Emang begitu Pak Amir kudunya.
Pihak perempuan tuh kudu kale.
Karena pihak laki itu harus menang.
Supaya pihak laki itu bisa melindungi istrinya nanti-nantinya.
Terus setelah itu baru masuk bisa ke rumah deh.
Begitu, Pak Amir.
Nah, yang pertama tuh Lolo tuh.
Nah, lo tuh menang.
Si Cemong kalah.
Ntar nih si gendut nih.
Yang agak hitam dikit.
Nah, si hitam kalah tuh, ya.
Si gendut yang menang.
Udah, pada paham semua?
Terakhir lo tuh Boy.
Lo penutupnya, Boy.
Mainnya harus bagus.
Nah, lo harus menang.
Bagaimana Pak Amir?
Ya ini, setuju nggak?
Yan, gimana? Ngerti nggak?
Nggak ngerti lah, Pak.
Kal, sikat bibirnya, Kal.
jangan serius serius banget ya
Enggak, gue maunya serius.